Dari namanya saja, rumah batik yang terletak di Jalan Palbatu Tebet ini bukanlah merupakan toko batik biasa.
Tapi ini adalah sebuah galeri batik yang menawarkan kepada Anda untuk mengenal batik lebih dalam.
Anda bahkan bisa belajar untuk membatik tak hanya menggunakan canting, melainkan juga menggunakan teknik cap.
Rumah Batik Palbatu ini juga merupakan wadah edukasi budaya yang berbasis rumahan.
Tak heran jika banyak anak-anak muda hingga kaum disabilitas yang membatik di tempat ini.
Bahkan Anda juga bisa menjumpai warga sekitar membatik di tempat ini.
Nah, bagi Anda yang tertarik membatik di tempat ini, Anda akan diajarkan 5 tahapan membatik.
Dimulai dari membuat pola, di mana peserta boleh membuat pola batik sendiri atau mencontoh pola yang sudah ada.
Setelahnya kita akan dibawa ke tahap intisari dari membatik.
Yakni membatik dengan menggunakan alat canting.
Dengan media cairan lilin yang terbuat dari parafin.
dan dengan menggunakan alat canting kita bisa membuat pola batik sendiri
Usai mencanting, masuk tahapan ketiga, yakni pewarnaan.
Di mana ada dua teknik pewarnaan, yakni dicelup dan teknik colet, atau dengan menggunakan kuas.
Warna yang digunakan juga menggunakan warna alami dan sintetis.
Setelahnya, kain yang sudah diwarnai diberi water glass untuk merekatkan warna sehingga tak mudah luntur.
Kemudian tahapan terakhir adalah pelorotan.
Dilakukan dengan merebus kain ke dalam air mendidih selama 1 hingga 2 menit.
Untuk menghilangkan malam pada kain batik.
Belajarnya baru 3 bulan.
Pertama-tama tuh tremor gitu, getar-getar.
Bergetar gitu tangannya, karena kan nggak biasa.

Akan biaya sekitar 150.000 untuk dapat.